Sebentar aja, Tante. Jangan sekarang. Jangan sekarang, Tante.
Tapi sekarang apa yang terjadi, Tante? Papa.
Benar-benar pergi. Papa pergi dari Mila, Tante. Papa pergi dari Mila.
Aku mohon kamu tenang ya.
Kamu jangan emosi begini, Riz, ya.
Kalau Kamila itu benar anaknya Effendi.
Berarti ya semua yang dikatakan Farah itu benar.
Bahwa dia sudah menikah.
Dan dia menggugurkan darah dagingku, anakku.
Dan itu semua karena kesalahan aku, karena kebodohan aku.
Haris, kamu jangan menyimpulkan hal yang belum pasti, Riz.
Kan kita belum dengar apa kata dokter Effendi.
Aku mohon tuh kamu jangan emosi, Riz.
Haris, menurut aku.
Apa yang dikatakan Kamila itu benar.
Adalah anak kamu, Riz.
Kalau memang dia bukan anak kamu.
Untuk apa Farah kasih nama Regina Putri di belakang nama Kamila, Riz?
Dan kamu sadar gak sih, Ri?
Kamu dan Kamila itu mempunyai ikatan batin yang sangat kuat, Riz.
Kamu yang tenang, kamu jangan emosi, Arya.
Kalau Kamila memang anak aku.
Kenapa mesti Farah menikah dengan Effendi?
Kenapa di akte kelahirannya ada nama
Aku.
Itu.
aku sudah ngeri
Itu kan
aku sudah ngeri
aku sudah ngeri
aku sudah ngeri
Sudah.
Aku sudah ngerti.
Semuanya.
Mungkin benar apa yang dikatakan ibuku dulu.
Bahwa Farah malah menikah dengan laki-laki lain.
Waktu aku koma.
Aku mengerti penderitaan dia.
Tapi kenapa mesti menikah sama Effendi?
Kenapa mesti menikah dengan sahabatku sendiri?
Kenapa Effendi justru membenciku?
Kenapa dia marah sama aku?
Padahal justru aku yang sebaliknya.
Yang harus marah sama dia.
Aku yang harus membenci dia.
Dia yang harusnya bersalah sama aku.
Karena sudah merebut Farah kekasihku.
Aku yang harus marah sama dia.
Karena dia sudah mengkhianatiku.
Aku yang harus benci dia.
Aku yang benci dia.
Haris, Haris, aku mohon kamu tenang.
Riz, kamu tenang.
kamu jangan emosi seperti ini haris

Akhirnya peristiwa ini harus terjadi juga.
Tolonglah anakku ya Allah.
Kamu mengejar-ngejar Pak Haris, Kamila? Kondisi

Sakit hati Kamila sekarang, Tante.
Tante, Mila tahu.
Mila tahu Tante nggak mau Mila sakit.
Tante gak mau Mila melakukan hal-hal yang bisa menyakiti hati Mila.
Mila tahu itu, Tante.
Tapi Pak Haris.
Pak Haris tetap Papa Mila, Tante.
Mau ada 1000 orang di luar sana yang mengakui sebagai Papa Mila.
Mila nggak peduli.
Mila udah lebih dulu mengakui Pak Haris itu adalah Papa Mila.
Dan Mila nggak bisa melupakannya begitu saja, Tante.
Kenapa sih Tante nggak
Pernah mendengarkan permintaan Mila.
Mila kan sudah memohon sama tante untuk menunggu sebentar aja, Tante.
Sebentar aja, Tante.
Jangan sekarang, Tante.
Tapi sekarang apa yang terjadi, Tante?
Papa benar-benar pergi.
Papa pergi dari Mila.
Papa pergi dari Mila.
papa pergi dari mila
papa pergi dari mila

tp yang danial

Tapi karena Mila nggak bisa tegas, jadi tante.
Terpaksa melakukannya, Mila.
Dengar Tante Mila.
Sampai kapan kamu mau memikirkan Pak Haris terus, Mila?
Saat ini kamu harus memikirkan diri kamu sendiri.
Dan pikirkan kebahagiaan kamu, Mila.
Dan berhenti memikirkan Pak Haris.
Kamu lihat sendiri kan?
Tadi Pak Haris juga bisa menerima kenyataan ini semuanya.
Butini saja sama Alena yang selalu berlebihan.
Mila, Pak Haris itu laki-laki.
Kamu percaya sama Tante, Mila.
Pak Haris nggak selemah yang kamu bayangkan.
Jadi tolong berhenti merengek-rengek dengan Pak Haris.
Kamu harus bisa menerima kenyataan.
Kalau Pak Haris itu bukan papa kamu, Mila.
Kamu mau ke mana?
Haris mau pergi, Bu.
Tapi mau pergi ke mana?
Haris mau pergi ke Kalimantan, Bu.
Haris harus mencari Effendi.
Haris akan sisir seluruh Kalimantan untuk mencari dia, Bu.
Ibu nggak izinkan.
Jangan seperti anak kecil.
Kalimantan itu luas.
Kamu kira cari orang tanpa tahu alamatnya.
yang ada di dalam
Yang jelas itu gampang.
Haris nggak peduli, Bu.
Pokoknya Haris harus cari dia.
Dia harus bertanggung jawab.
Atas semua masalah ini.
Haris nggak bisa tinggal diam, Bu.
Sadar, Haris, kamu itu masih sakit.
Masih harus cuci darah.
Mana mungkin kamu pergi jauh-jauh seperti ini?
Malah yang ada nanti.
Kamu kolaps sebelum kamu menemukan Effendi.
Kolaps di kampung orang.
Kamu mau seperti itu?
Sampai jumpa.